Selanjutnya kami berikan kesempatan kepada pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 2. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera.
Ketua Umum Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia beserta seluruh komisioner. Yang saya hormati Ketua Bawaslu dengan seluruh pimpinannya.
Yang saya hormati Ketua DKPP, perwakilan dari Kementerian Dalam Negeri, TNI Polri, para Ketua Umum partai-partai yang hadir.
Pada malam hari ini.
Kemudian juga yang saya hormati Bapak Joko Widodo, Presiden Republik Indonesia, yang juga menjadi calon Presiden Republik Indonesia nomor urut
Hormati. Tentunya kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Kuasa.
Kita diberi kesehatan.
Diberi nafas dapat melaksanakan tugas konstitusional, tugas warga negara pada malam hari ini.
Yaitu melaksanakan program KPU pengundian nomor urut sebagai bagian dari proses demokrasi yang telah kita sepakati sebagai bangsa.
Saya atas nama pribadi dan atas nama calon wakil presiden saya dan seluruh partai-partai dan seluruh relawan yang mendukung saya.
Saya mengucapkan terima kasih kepada KPU, seluruh komisioner KPU, kepada Bawaslu, DKP.
DPP atas semua penyelenggaraan untuk mempersiapkan dan melaksanakan pemilihan umum tahun
2019. Sama dengan Pak Joko Widodo.
Saya berharap dan saya berkeinginan serta saya menyuruhkan seluruh jajaran seluruh rakyat Indonesia.
Marilah kita laksanakan pemilihan umum dengan sejuk.
Dengan damai, dengan semangat kekeluargaan untuk mencari yang terbaik untuk bangsa.
Bukan untuk mencari kesalahan atau kekurangan masing-masing.
Kita harus merasakan bahwa kita ini semua satu keluarga besar.
NKRI. Karena itu.
Kita harus menyikapi semua persoalan bangsa sebagai persoalan keluarga besar kita.
Saya berharap semua pihak selalu bersikap tenang, bersikap tidak emosional, menahan diri.
Proses demokrasi ini dengan baik, dengan tenang.
Kita berharap semua pihak melaksanakan tugasnya dengan sebaik-baiknya.
Demi kepentingan bangsa, negara, rakyat, dan masa depan anak dan cucu-cucu kita.
Saya kira itu saja dari saya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera, shalom, Om Santi Santi Santi Om.
Namo Buddhaya. Terima kasih, selamat malam.
Saya kira cukup dari saya, demikian.
Singkat saja dari saya untuk menunjukkan bahwa kita semua elit sejuk, teduh, damai.
Tadi sebelum acara dimulai ada kawan saya Ipang Wahid naik tergopoh-gopoh, mukanya tegang.
Mukanya tegang bilang, Bapak Presiden berkenan menerima Pak Prabowo dan saya di bawah.
Dan tadinya kita pikir setelah ini kita akan ketemu, tapi ini kayaknya penting sekali.
Ternyata di bawah itu kita membicarakan apakah nomor urut 1 dan 2 ini yang dipilih karena akan menimbulkan komplikasi.
Karena ada partai juga yang bernomor urut 1 dan nomor urut 2.
Tapi Pak Prabowo, Pak Presiden Joko Widodo dengan santainya, dengan cairnya memutuskan menambah angka kosong.
Di depan 01 dan 02. Nggak sampai satu menit, itu menunjukkan bahwa kami bersahabat, kita ingin pemilu yang mempersatukan, pemilu yang menjunjung tinggi keberagaman, menjunjung tinggi persatuan kita, menjunjung tinggi juga keteduhan dan kesejukan.
Sehingga percepatan pembangunan dengan membangun ekonomi khususnya lapangan kerja.
Dan biaya hidup bisa kita lakukan.
Hidayah wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Fastabiqul khairat billahi fisabilihaq.